Coba lo lihat, Gi. Apa? Ya, gimana, Non? Nggak minum obat, nggak tidur, nggak makan. Gimana nggak sakit? Ini semua gara-gara si Bajai. Aku harus menemui Bajai. Dokter Edgar, mumpung... Ratu. Maaf. Iya.
Ratu datang ke pertandingan. Terus Rama ngeliat dan Rama berpikir kalau
Sebanyak-banyaknya pukulan yang Rama terima, itu nggak akan bisa menebus rasa bersalah Rama ke Dika, Bu. Apa? Ratu datang ke pertandingan kamu. Sepertinya dia benar-benar mencintai kamu, Rama.
Rama juga mencintai dia, Bu.
Tapi ya lebih baik begini aja lah.
Lebih baik Rama nggak usah berhubungan lagi dengan Ratu.
Karena kalau sampai Ratu tahu siapa Rama sebenarnya,
Itu akan hanya menambah sakit hati Ratu, Bu.
terima kasih echoes
Ramania, Ibu berhasil.
Dapetin pinjaman lain 30 juta.
Ke mantan bos kamu supaya kita.
Nggak punya tanggungan lagi dan kita nggak perlu.
Berhubungan dengan mereka lagi.
Ibu dapat uang sebanyak ini.
Dari mana, Bu?
Udahlah Rama, kamu nggak usah pikirkan.
Ini urusan ibu.
Karena terus terang uang tabungan ibu.
Udah habis untuk bayar utang ini.
Bu, aturan tuh ibu nggak usah mikirin Rama.
Justru Rama tuh yang harusnya mikirin ibu.
Udah, mendingan ibu tenang aja.
Rama pasti akan cari cara lah untuk
Untuk membayar semua pinjaman ibu ini.
Ratu pingsan tuh.
Sekarang lagi ditangani sama Dokter Lukman.
Ini semua gara-gara si Bajak.
Aku harus menemui Bajai.
Mumpung ada dokter.
Bibi minta maaf sebelumnya.
Bibi bisa minta tolong pada dokter?
Bibi mau keluar sebentar, Pak Dokter.
Iya, Bi. Bibi tenang aja ya.
Biar saya yang jagain Ratu.
Ya, terima kasih, Pak Dokter.
Jak, Non Ratu itu sekarang ada di rumah sakit.
Kamu harus datang ke sana.
Karena cuma kamu yang bisa menghibur dia, Jak.
Ja, Non Ratu itu sekarang lagi pingsan.
Dia itu sudah beberapa hari nggak makan.
Apa kamu tega, Ja?
Apa kamu nggak kasihan sama dia?
Baja, kamu kok seperti itu sih?
Kenapa kamu berubah jadi seperti ini, Ja?
Kamu sepertinya bukan Baja yang Bibi kenal dulu.
Apa kamu nggak tahu, Ja?
Kalau Non Ratu itu sangat mencintai kamu.
Kalau begitu tolong bilang Ratu.
Untuk berhenti mencintai saya.
Baja, kamu mau suka atau tidak suka dengan Non Ratu?
Itu bukan urusan Bibi.
Tapi Bibi harap kamu itu datang.
Atau minimal kamu setor muka aja.
Biar Non Ratu itu hatinya senang.
Tapi lebih baik.
Gue nggak usah ketemu lo lagi.
Soalnya kalau gue ketemu sama lo, gue takut.
Gue takut nggak bisa menahan diri gue untuk nggak meluk lo lagi, Ratu.
Gue takut gak akan pernah bisa ngelepasin lo lagi.
Bibi lega banget setelah ngelihat Non Ratu kembali ke rumah.
Bibi nggak bilang apa-apa kan sama Papa kalau aku masuk rumah sakit?
Ya enggak lah, Non.
Papa gak perlu tahu.
Non, mulai besok pagi Non Ratu makannya yang benar, ya.
Jangan sampai nggak makan.
Terus Bibi minta satu lagi nih, Non.
Non Ratu nggak usah mikirin Baja lagi.
Kemarin Bibi itu ketemu sama si Baja.
Udah Bibi sampein.
Tapi pas Bibi tarik-tarik tangannya, Bibi paksain untuk datang.
Si Baja malah bentak-bentak Bibi.
Nggak mau, saya nggak mau.
Bibi dibentak gitu, Non.
Aku bisa maafin kok kalau Bajak kayak gitu sama aku.
Tapi kenapa dia kasar kayak gitu sama Bibi ya?
Dasar jadi orang sok banget.
Non, mulai besok Non Ratu lupain Baja ya.
Nggak usah dipikirin lagi, Baja.
Aku gak yakin, Bi.
Walaupun Bajak udah kayak gitu sama aku.
Tapi aku akan coba mulai besok aku akan ngelupain dia.
Tapi kita bikin satu perjanjian ya.
Mulai besok, Bibi nggak boleh lagi nemuin dia.